Lalu seperti apa karakter generasi millennials?
Bagaimana pula manajemen karir dan juga pengelolaan finansial generasi millennials?
Generasi ekonomi saya akan ulas lebih lengkap untuk Anda.
Ini menarik untuk Anda, baik yang saat ini sebagai pekerja ataupun Anda memiliki perusahaan.
Data ini menarik untuk Anda memahami apa sesungguhnya yang diinginkan oleh karyawan Anda.
Karena data ini adalah data yang lakukan survei baik itu oleh LinkedIn.
Kemudian juga oleh Goldman Sachs, kemudian juga oleh beberapa lembaga survei lainnya.
Untuk mengetahui apa yang sedang terjadi.
Saya bahas terlebih dahulu dari pembagian generasi karyawan global.
Survei membuktikan ada tiga generasi yang saat ini.
Kita lihat yang pertama adalah baby boomers.
Baby boomer sendiri kita lihat merupakan mereka yang lahir.
sekitar tahun seribu sembilan ratus empat puluh enam hingga seribu sembilan ratus sembilan puluh
Sudah sangat senior ya.
Jadi ini adalah geng-geng baby boomers.
Siapa mereka? Mereka adalah yang lahir pasca selesainya Perang Dunia Kedua.
Jadi mereka memang terlahir dengan sebuah mental yang lebih kuat.
Karena mereka membangun dari nol kepercayaan, kemudian pasca perang yang begitu besar.
Mereka harus terbiasa dengan usaha untuk membangun dari yang nol sehingga bisa menjadi sesuatu.
Jadi sederhananya mereka memiliki kesabaran yang lebih baik.
Kemudian mentalnya juga lebih baja dibandingkan generasi-generasi selanjutnya.
Dan di tahun 1965, Anda yang lahir di tahun 1965 hingga 1981, Anda akan disebut sebagai generasi X.
Bagaimana generasi X ini nanti saya akan lebih spesifik.
bagaimana karakter generasi x dan yang selanjutnya adalah yang lahir di atas tahun seribu sembilan ratus delapan puluh dua hingga tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh lima

Ada lagi sebenarnya generasi Z yang memang saat ini tengah dikaji.
Bagaimana karakter mereka.
Dan inilah yang lahir di tahun 1982 hingga 1995 adalah yang lahir dan kemudian disebut sebagai generasi milenial.
Hah, syukurnya saya milenial ya.
Saya akan lihat seperti apa karakter saya, seperti apa karakter Anda mungkin yang masuk generasi X.
Atau juga masih ada di baby boomers.
Kita akan ke sana, terlebih dahulu kita akan lihat bagaimana karakter dari baby boomers.
Ini yang saya sebut karakter-karakter yang menarik untuk kita cermati.
Mereka adalah yang dilahirkan pasca Perang Dunia.

Belahan dunia mana pun pasti tidak enak pasca Perang Dunia Kedua.
Baik di Amerika, Eropa, Jepang, apalagi Indonesia yang saat itu juga masih baru lepas, baru merdeka, baru membangun sebuah bangsa.
Mereka pasti seseorang yang rindu untuk bersama.
Karena tidak mudah untuk berkumpul lengkap dengan keluarga apabila Anda bukan dari golongan yang memang seseorang yang misalnya bangsawan atau memang berpendidikan.
Akan sulit Anda untuk berkumpul.
Mereka adalah orang-orang yang mengutamakan keluarga. Kebersamaan menjadi salah satu tujuan mereka ketika mereka bekerja, ketika mereka berkarir. Jadi mereka itu bekerja untuk keluarga.
Mereka bekerja untuk membeli rumah, untuk membeli kendaraan, dan mereka sangat menghargai waktu-waktu berkumpul dengan keluarga, dinner bersama setelah bekerja.
Jadi hal-hal seperti itu yang sangat mereka hargai karena mereka tahu sulitnya kebersamaan ketika dunia goyang dengan perang dunia.
Selanjutnya mereka lebih menghargai perbedaan.
Jadi mereka lebih seperti sebuah kelompok yang merasa bersama-sama kita bangkit di dunia ini pasca Perang Dunia Kedua yang sangat tidak mengenakan dan sulit untuk berkumpul dengan keluarga.
Jadi ini adalah karakter baby boomers.
Mungkin ada kakek, nenek, atau juga mungkin ada orang tua Anda yang masih masuk di generasi baby boomers.
Maka Anda sudah mudah memetakan apa yang mereka inginkan sesungguhnya.
Maka jangan heran kalau ada kakek nenek atau orang tua Anda yang menghubungi Anda ketika weekend dan.
Mengajak berkumpul bersama bagi mereka.
Keluarga adalah segalanya.
Dan kita ke generasi selanjutnya adalah generasi X.
Bagaimana karakter generasi X yang tadi lahir sekitar tahun 1965 hingga 19.
Mereka cenderung memanjakan anak.
Jadi mereka sudah hadir beberapa dekade pasca Perang Dunia Kedua.
Mereka sudah lebih enak hidupnya.
Dan mereka sangat memanjakan anak-anak mereka dengan menyediakan akses teknologi.
Akses apa pun diberi.
Mulai tahu kemudian perusahaan-perusahaan teknologi pada awal 90-an sudah mulai ada.
Kemudian akses internet sudah mulai semakin masif masuk ke dunia.
Mereka memberikan akses teknologi dan mereka sangat memanjakan anak mereka.
Silahkan ketika anak mereka menginginkan laptop, ketika anak mereka menginginkan smartphone.
Mereka sangat-sangat memanjakan anak mereka.
Dan mereka para pekerja yang masuk ke generasi X, mereka biasa memiliki kebiasaan ini.
Ini menjadi kata kunci dua kali dalam
Jadi mereka memberikan waktu ataupun kesempatan untuk sebuah perusahaan selama 5 tahun.
Apakah dalam perusahaan tersebut dia memiliki promosi yang lebih baik, gaji yang lebih baik, kesejahteraan, fasilitas yang lebih baik.
Dia akan menunggu waktu 5 tahun.
5 tahun tidak ada, dia caw.
Dia akan pilih perusahaan lain.
Karena bagi dia terlalu lama menunggu 5 tahun.
Selanjutnya dia akan masuk ke sebuah pekerjaan yang memberikan tawaran yang lebih memang menjanjikan.
Kemudian kesejahteraan juga lebih baik.
Jadi dua kali.
Dalam setahun rata-rata untuk generasi X pindah pekerjaan.
Ini salah satu yang bisa menjadi clue bagi sebuah perusahaan ketika Anda akan merekrut orang-orang di generasi tersebut.
Selanjutnya kita masuk ke generasi milenials.
Mungkin saya juga salah satunya dan banyak lagi orang di luar sana.
Kita lihat seperti apa karakter mereka.
Karena mereka banjir dengan teknologi dan juga internet.
Sehingga mereka lebih mudah.
Mereka lebih gampang untuk melihat apa yang terjadi di dunia sana.
Seperti sosial media, mereka bisa lebih berkenalan dengan banyak orang.
Membuka banyak kesempatan.
Sehingga mereka mendapatkan pendidikan yang relatif tinggi.
Nanti saya akan lebih spesifik.
Seperti apa pendidikan yang mereka raih untuk millennials.
Dan yang menarik lagi, mereka itu melakukan konsultasi finansial dengan lingkungan terdekat.
Ini menjadi clue baru.
Mengapa mereka tidak memilih misalnya?

No, mereka tidak pilih itu.
Mereka lebih mengutamakan trust.
Kemudian ketika menemukan seorang yang memberikan suggestion.
Yang lebih penting adalah kekuatan ataupun bonding yang mereka bangun bersama orang tersebut.
Mereka lebih percaya dengan orang-orang tersebut.
Dibandingkan orang lain yang memiliki profesi sebagai financial advisor.
Tapi mereka belum memiliki ikatan emosional.
Jadi mereka memiliki pendidikan tinggi pasti.
Kemudian banjir internet teknologi.
Kemudian konsultasi finansial.
Mereka percayakan pada lingkungan terdekatnya.
Selanjutnya kita lihat.
Ini adalah apa yang kita bahas.
Bagaimana mereka percaya bahwa untuk lingkungan terdekat.
Seperti keluarga dan teman terdekat mereka.
Kemudian mereka mempertimbangkannya untuk mengelola keuangan mereka.
Selanjutnya mereka akan lebih egois.
Mereka lebih memutuskan sendiri.
Mereka membuat catatan sendiri dalam sebuah tabel.
Mana yang harus dilakukan.
Setelah mereka melakukan seperti shortlist.
Untuk hal-hal terkait finansial mereka.
Selanjutnya pada bankir.
Untuk broker ataupun juga perusahaan.
Ataupun penasehat independen.
Biasanya mereka sangat kecil untuk mempercayainya.
Jadi mereka adalah sebenarnya orang-orang.
Millennials ini adalah orang-orang yang sangat mempercayai.
Hubungan emosional sesungguhnya.
Meskipun mereka terkesan lebih apa maunya sendiri.
Tapi ternyata mereka masih memiliki ikatan emosional yang begitu kuat.
Selanjutnya kita lihat.
Ini adalah tadi yang kita bicarakan.
Oh ya, mereka adalah orang-orang yang hobi berbelanja.
Dan juga liburan.
Bila Anda ingin meng-hire seorang millennials.
Anda tampaknya ini menarik.
Anda mungkin bisa mempertimbangkan.
Liburan sebagai salah satu tawaran.
Ketika akan merekrut mereka.
Karena mereka adalah orang-orang yang ingin bebas.
Mereka suka belanja konsumtif.
Kemudian mereka juga doyan juga liburan.
Dan kita lihat ada yang menarik.
Dengan belanja mereka.
Jadi mereka cenderung tidak terlalu mempertimbangkan.
Finansial ataupun pengelolaan finansial mereka.
Karena mungkin mereka hidup di zaman tidak ada perang.
Kemudian mereka hidup begitu lahir.
Mereka sudah ada teknologi yang mengelilingi mereka.
Dan mereka tidak perlu cari uang susah-susah.
Karena orang tua sudah bekerja keras untuk memanjakan mereka.
Sehingga mereka tidak perlu memikirkan apa yang harus mereka lakukan.
Apakah mereka harus saving atau invest?
Mereka tidak begitu tahu hal tersebut.
Dan yang terakhir adalah yang paling menarik.
Bisa berpindah kerja 4 kali dalam 10 tahun.
Artinya di sebuah perusahaan.
Mereka hanya akan tahan rata-rata 2,5 tahun saja.
Bagi perusahaan yang memiliki pekerja dari millennials.
Bagaimana 2,5 tahun Anda hanya akan memiliki umur seorang milenial.
Sebagai pekerja hanya 2,5 tahun.
Mereka memiliki sebuah kemampuan adaptasi.
Tapi mereka tidak pintar untuk mengimplementasikan hal tersebut.
Mereka mau bekerja sama.
Dengan baik itu generasi baby boomer sebagai atasan mereka.
Atau generasi X.
Asal mereka mendapatkan mutual respect.
Jadi mereka ingin tetap dihargai.
Walaupun orang senior senior mengatakan.
Ah, kan hanya anak kecil.
Mereka tahu apa?
Pengalaman tidak ada.
Mereka tidak suka hal yang seperti itu.
Karena bagi mereka, mereka tinggal klik di Google misalnya.
Untuk mengetahui satu hal.
Yang satu orang pun di dunia ini mungkin belum tahu.
Mereka hanya tinggal klik.
Mereka buat keyword.
Dan segera mereka bisa mengetahui dan menguasai.
Apa yang diketahui oleh orang-orang berpengalaman.
Dan itulah mengapa.
Apabila Anda merekrut level-level menengah ke atas.
Bahwa Anda harus meyakinkan.
Orang-orang tersebut adalah orang-orang yang mampu menghargai kemampuan.
Kemudian juga cara belajar kaum kaum milenials ini dengan lebih baik.
Mereka sangat menghargai mutual respect.
Sehingga mereka akan bisa saja bertahan lebih lama dari 2,5 tahun.
Mereka tidak suka terlalu suka dengan sebuah yang tipikal yang terlalu bossy.
Kemudian analogisnya juga tidak dapat.
Mereka mencintai sebuah.
Pengalaman ataupun juga keterangan yang logis.
Jadi mereka tidak suka sesuatu yang dilarang.
Tapi mereka tidak mendapatkan logikanya di mana.
Dan kemudian mereka itu adalah orang-orang yang biasanya mengisi profesi-profesi ini.
Yang pertama, untuk kaum millennials yang lahir di atas tahun 1982 hingga 19.
Mereka menyukai dunia hiburan.
Kemudian mereka juga memiliki ketertarikan di instansi pemerintahan.
Jadi tampaknya selanjutnya juga ada organisasi nirlaba.
Dan yang menarik di media seperti kami saat ini.
Mungkin kami dipenuhi oleh orang-orang millennials.
Yang memang memiliki menyukai sesuatu yang lebih dinamis.
Berubah setiap hari dan tidak ada struktur yang terlalu egal, tidak ada struktur yang terlalu bossy di sini.
Mungkin itu adalah sesuatu yang dicintai oleh kaum kaum milenials.
Namun dari empat profesi favorit dari kaum kaum milenials tersebut.
Kita bisa menarik kesimpulan.
Bahwa mereka menyukai sesuatu yang dinamis.
Dunia hiburan dan juga media.
Tapi mereka menyukai menjadi bagian dalam tata pemerintahan.
Dan memiliki sensitivitas lingkungan dan sosial yang tinggi.
Mereka mau terlibat dalam instansi pemerintahan.
Dan mereka mau terlibat dalam NGO seperti organisasi nirlaba.
Jadi ini adalah profesi-profesi ataupun tempat-tempat favorit kaum milenials.
Bagi Anda pengusaha yang saat ini bermain di sektor ini,
Percayalah Anda banjir karyawan.
Karena banyak yang ingin di profesi ini, di sektor ini.
Asalkan Anda tidak perlu khawatir dengan 2,5 tahun maksimal tadi.
Rata-rata mereka akan resign.
Tapi Anda harus memiliki strategi bagaimana mendekati mereka.
Pilihlah orang-orang level menengah ke atas yang akan membimbing mereka.
Dengan orang-orang yang memiliki karakter yang tepat menghadapi para millennials ini.
Sehingga mereka tidak cepat kabur.
Apalagi bagi mereka yang berpotensi sangat tinggi.
Selanjutnya kita lihat, saya masih punya beberapa slide.
Dan ini adalah yes.
Ini tadi terkait dengan bagaimana mereka begitu menyukai belanja.
Ini juga menjadi salah satu bagian yang cukup baik untuk Anda pengusaha retail.
Karena kita lihat, saya mengambil refleksi saja untuk Eropa dan Amerika.
Sama saja bahwa trennya mengalami peningkatan.
Artinya ini didominasi oleh kaum kaum milenials yang memang hobi belanja.
Dan akan terus trennya naik menurut para ekonom.
Dan hal ini tampaknya menjadi salah satu angin segar untuk pengusaha retail.
Terus berusaha karena kaum milenials demografinya cukup luas.
Dan akan semakin banyak beberapa tahun mendatang.
Well, millennials memang sebuah generasi yang unik.
Bagi mereka, bagi generasi X misalnya, sukses itu adalah kaya dan muda.
Namun bagi millennials untuk sukses itu adalah pleasure.
Sebuah kesenangan yang tidak melulu terkait uang.